Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada kesempatan sore ini,
Saya akan menyampaikan perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Saya ingin kembali menyampaikan beberapa poin penting.
Hasil rapat terbatas yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Pada hari Senin 10 Mei 2000.
Pemerintah mengapresiasi peran TNI dan Polri.
Yang sudah hadir di ruang publik.
Dalam mengantisipasi masyarakat yang tetap melakukan mudik.
Di tengah masa pelarangan mudik pada saat ini.
Yang sedang berlangsung hingga tanggal 17 Mei 2022.
Pemerintah meminta TNI Polri tetap tegas dan konsisten.
Dalam menegakkan kebijakan ini.
Sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Selain itu, rapat terbatas kemarin juga memutuskan.
Seluruh tempat wisata yang berada di zona merah dan oranye.
Sedangkan tempat wisata yang berlokasi di zona kuning dan hijau.
Hal ini merupakan komitmen pemerintah.
Untuk mewujudkan COVID-19 yang terkendali.
Sekaligus pemulihan ekonomi.
Saya meminta kepada pengelola.
untuk memulihkan kembali kembali ke tempat wisata yang berada di zona merah dan oranye

Untuk berkoordinasi dengan Satgas di daerah.
Untuk memastikan penerapan protokol kesehatan oleh pengunjung.
Saya meminta kepada kepala daerah dan satgas di daerah.
Untuk melakukan sosialisasi yang baik.
Kepada masyarakat terkait pelaksanaan kegiatan ibadah.
Saat Hari Raya Idul Fitri seperti takbiran.
Sesuai dengan surat
Edaran Menteri Agama Nomor 7 Tahun 2000.
Maka kegiatan takbiran hanya dapat dilaksanakan di masjid.
Dan tetap memperhatikan protokol kesehatan secara ketat.
Selanjutnya, pelaksanaan sholat Idul Fitri di daerah dengan zona merah dan oranye.
Agar dilakukan di rumah.
Sedangkan di daerah dengan zona kuning dan hijau,
Dapat dilakukan di masjid dan lapangan.
Dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan secara ketat.
Dan maksimal jamaah yang hadir.
Terakhir, silaturahmi dalam rangka Idul Fitri.
Agar hanya dilakukan bersama keluarga terdekat.
Dan tidak menggelar kegiatan open house.
Atau halal bihalal di lingkungan kantor atau komunitas.
Saya ingin menginformasikan bahwa screening
Dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dalam beberapa kegiatan operasi.
Terhitung sejak tanggal 22 April 2000.
Dan berdasarkan data akumulasi,
Yang dikumpulkan oleh kegiatan operasi tersebut.
Terdapat kurang lebih 4.000 masyarakat yang positif.
Dan angka ini akan mengalami perubahan.
Seiring dengan berjalannya screening.
Selama kegiatan operasi tersebut.
Oleh karena itu,
saya meminta kepentingan
Untuk memastikan dalam kondisi sehat.
Dalam setiap aktivitas.
Dan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Sehingga dapat terhindar dari penularan COVID-19.
Update perkembangan kasus harian COVID-19.
Terjadi penambahan kasus positif sebanyak 4.
dimana jumlah kasus aktif adalah sembilan puluh enam tujuh ratus empat puluh dua
Sedangkan jumlah kasus sembuh adalah
Hari ini saya akan menyampaikan terkait.
Jika dibandingkan dengan India.
Sejak bulan Agustus tahun 2000.
Sejak awal, positivity rate di India.
Lebih rendah dibandingkan dengan Indonesia.
Namun, kondisi ini berubah sejak bulan April 2022.
Hal ini tentu saja terjadi sebagai dampak.
Dari terjadinya lonjakan kasus COVID-19 di India.
Selama beberapa minggu terakhir.
Dengan penambahan hingga mencapai 400.000 kasus dalam satu hari.
Jika dibandingkan dengan Indonesia.
Positivity rate di Indonesia cenderung mengalami peningkatan yang cukup tinggi.
Di bulan Januari hingga akhir Februari 2022.
Lebih tinggi daripada positivity rate di India.
Namun Indonesia mencoba belajar dari kondisi COVID-19 di tahun lalu.
Yang berdampak hingga awal tahun ini.
Perbaikan dengan penghapusan cuti bersama pada tanggal-tanggal merah.
Serta intervensi kebijakan melalui pelaksanaan PPKM Mikro.
Dan pembentukan posko di tingkat desa atau kelurahan.
Terbukti berpengaruh dalam menurunkan angka penambahan kasus positif.
Dan kasus aktif dari waktu ke waktu.
Hingga positivity rate juga menurun.
Yang terendah selama pandemi ini.
Secara umum, data ini menunjukkan bahwa saat ini positivity rate di India.
Sedang meningkat tajam hingga ke titik tertinggi.
Sedangkan di Indonesia sedang menurun cukup drastis hingga ke titik terendah.
Tentunya keadaan ini harus dijadikan refleksi bagi kita semua.
Kenaikan kasus di India yang terjadi akibat kegiatan keagamaan.
Dan kegiatan politik yang menimbulkan kerumunan massal ini.
Ini menunjukkan tidak butuh waktu lama untuk menaikkan kasus yang diakibatkan.
Oleh AB-nya kita dalam menjaga protokol kesehatan.
Sedangkan di Indonesia sendiri butuh belajar selama 12 bulan menangani pandemi.
Untuk akhirnya menemukan formulasi yang tepat.
Dalam menjaga agar kasus dapat semakin turun setiap harinya.
Maka dari itu tentunya kita tidak mau kondisi COVID-19 di Indonesia.
Yang sudah mulai menunjukkan perbaikan ini kembali memburuk.
Bahkan apabila kita tidak sama-sama menjaga agar penularan tidak semakin meluas,
Contohnya dengan tetap mudik dan mengunjungi orang tua dan saudara di kampung halaman.
Bukan tidak mungkin kasus COVID-19 di Indonesia akan kembali meningkat.
Bahkan sama parahnya dengan di India.
Sebagai gambaran, keadaan di India saat ini sangat mengkhawatirkan.
Di mana rumah sakit sudah tidak mampu lagi menampung pasien.
Baik COVID maupun non-COVID.
Bukan hanya rumah sakit yang sudah tidak mampu lagi.
Baik dari tenaga kesehatannya maupun alat kesehatan dan obat-obatan yang dibutuhkan.
Juga tidak mencukupi lagi.
Jangan sampai kita berada dalam kondisi seperti ini.
Maka dari itu, jangan lakukan silaturahmi fisik.
Ketahuilah, jika kita masih memaksakan
Untuk bertemu dalam rangka silaturahmi fisik.
Baik dengan keluarga atau kerabat di mana pun.
Maka kemungkinan besar kita dapat tertular.
Dan menularkan virus COVID-19.
Saya mohon kepada seluruh masyarakat.
Untuk betul-betul dapat menyadari.
Bahwa ada banyak cara yang mudah untuk menekan penularan.
Yaitu dengan tetap melakukan silaturahmi di hari raya secara virtual.
Apabila masyarakat tidak mudik, artinya masyarakat turut berkontribusi.
Dalam menekan penularan dan meminimalkan kemungkinan.
Orang tua dan sanak saudara di kampung yang dicintai.
Dapat tertular COVID-19.
Selanjutnya saya akan menyampaikan terkait perkembangan zonasi.
Di tingkat kabupaten kota per 9 Mei 2022.
Sebagaimana hasil keputusan bersama dari rapat terbatas Presiden.
Bahwa kapasitas fasilitas umum seperti tempat wisata.
Dan pusat perbelanjaan di kabupaten kota berzona kuning dan hijau.
Selama masa periode peniadaan mudik 6 sampai dengan 17 Mei.
Sedangkan untuk kabupaten kota di zona merah dan oranye,
Akan diberhentikan sementara operasionalnya.
Hal ini dimaksudkan untuk meminimalisir kerumunan yang mungkin terjadi.
Mengingat pada periode ini masyarakat tentunya cenderung mengunjungi tempat-tempat umum.
Bersama dengan keluarga atau kerabatnya.
Diharapkan dengan adanya keputusan ini, penularan di tengah masyarakat.
Selama periode ini dapat semakin ditekan.
Oleh karena itu, saya sampaikan bahwa dapat dilihat di layar.
Berdasarkan perkembangan pertanggal 9 Mei 2000.
Terdapat 12 kabupaten kota yang berada di zona merah.
Dan 324 kabupaten kota di zona oranye.
Jumlah kabupaten kota di zona oranye didominasi oleh kabupaten kota.
Yang berasal dari provinsi tujuan mudik.
Seperti Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, Sumatera Utara, Sumatera Selatan, dan Sumatera Barat.
Ini harus menjadi perhatian kita bersama mengingat.
Di provinsi-provinsi ini, penularan lebih mungkin terjadi dengan cepat.
Adapun keputusan ini akan menjadi kebijakan.
dari masing masing pemerintahan yang berada di zona merah dan oranye
Untuk itu, mohon kepada seluruh bupati dan wali kota dari seluruh kabupaten kota ini.
Untuk segera menindaklanjuti himbauan ini dengan membentuk peraturan daerah.
Maupun peraturan kepala daerah agar dapat menjadi landasan kuat.
Penegakan kebijakan di masing-masing wilayah.
Semoga dengan dilaksanakannya keputusan ini bersamaan dengan peniadaan mudik.
Maka penularan akan semakin terkendali dan angka kasus COVID-19 tidak kembali naik.
Selanjutnya saya akan mencoba menegaskan kembali beberapa poin terkait.
Dengan pengendalian mobilitas di dalam negeri.
Peniadaan mudik berlaku di seluruh wilayah di Indonesia.
Termasuk wilayah pusat kota kabupaten yang saling terhubung.
Kemudian pemerintah juga melarang praktek mudik karena interaksi fisik yang sering kali tak terelakkan.
namun silakan lakukan silaturahmi yang menjadi hak sosial dan beragama
Lakukan silaturahmi yang menjadi hak sosial dan beragama.
Setiap warga negara secara virtual.
Dan ditekankan bahwa demi menjamin kelangsungan kehidupan masyarakat,
Maka sektor esensial tetap beroperasi dengan penekanan dalam konteks yang terkendali.
Melalui pembatasan kapasitas maupun menetapkan rentang jam operasional tertentu.
Berdasarkan hasil rapat terbatas Presiden tanggal 11 Mei kemarin,
Sudah diputuskan bahwa operasional fasilitas umum.
Dan hanya boleh dibuka pada kabupaten kota yang berzona kuning dan hijau.
Sedangkan terkait pengendalian mobilitas dari luar negeri.
Maka berdasarkan hasil rapat terbatas Presiden pula.
Ditetapkan penerbangan charter akan berhenti beroperasi sementara selama masa peniadaan mudik.
Demi mencegah importasi kasus pun.
Para pekerja migran Indonesia dihimbau untuk menunda kepulangannya.
Demi implementasi kebijakan yang baik.
Satgas Penanganan COVID-19 meminta petugas lapangan yang berjaga di pintu-pintu masuk wilayah Indonesia.
Untuk memperketat pengawasan Indonesia terhadap kedatangan WNA.
sesuai dengan surat edaran kepala satgas penanganan covid sembilan belas nomor delapan tahun dua ribu dua puluh satu
Nomor 8.
Tahun 2021.
Petugas di lapangan wajib menegakkan screening dan karantina.
Sebab salah satu kunci keamanan kita selama masa pandemi ini adalah
Tidak masuknya kasus importasi dari luar negeri.
Harap petugas mengerti bahwa sudah ada kasus mutasi yang ditemui beberapa waktu ke belakang.
Dan hal ini harus kita hentikan.
Berdasarkan laporan sampai tanggal 9 Mei yang diterima oleh Satgas,
Diketahui bahwa dalam penerapan pengendalian mobilitas di semua moda transportasi.
Sedangkan dalam penerapan sanksi bagi pemudik dan kendaraan umum,
Yaitu penerapan sanksi putar balik arah.
Telah dikenakan kepada 74.879 pemudik dan 26.814 kendaraan.
Yang melakukan tes kesehatan acak kepada 6.809 orang.
Lalu untuk penanganan repatriasi PMI dan kedatangan WNA.
Diketahui bahwa telah ditetapkan peniadaan kedatangan pesawat charter dan pelaksanaan karantina.
Dan telah sebanyak
228.
PMI yang sedang melakukan karantina di Sumatera Utara, Kepulauan Riau, DKI Jakarta, Jawa Timur, NTB, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, dan Sulawesi Utara.
Selanjutnya saya akan menyampaikan panduan penyelenggaraan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah di masa pandemi.
Yang telah termaktub dalam Surat Edaran Menteri Agama Nomor

Insya Allah dalam 2 hari lagi, umat muslim akan merayakan Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Hari ini adalah simbol kemenangan kita yang telah mampu bertahan menahan hawa nafsu dalam satu bulan terakhir.
Tidak hanya menahan lapar dan dahaga, namun juga hawa nafsu termasuk mengendalikan berbagai kegiatan yang berpotensi memperburuk kondisi COVID-19.

Menjelang hari tersebut, maka perlu adanya persiapan yang baik demi menjalankan ibadah yang khusyuk, namun tetap aman, mengingat ini kita masih merayakan Idul Fitri untuk kedua kalinya dalam pandemi COVID-19.
Hal-hal yang harus diperhatikan sebelum pelaksanaan sholat Id bagi pemerintah daerah setempat maupun masyarakat, yaitu.
Pertama, pelaksanaan takbiran dilakukan terbatas hanya dengan maksimal.
Persen kapasitas maksimal masjid dan kegiatan takbiran keliling ditiadakan. Kedua, panitia Hari
Wajib mencari tahu informasi status zonasi RT di
Kepada Satgas daerah di posko, desa, atau kelurahan.
Ketiga, mempersiapkan tenaga pengawas.
Penerapan protokol kesehatan. Terkait dengan praktik ibadah yang melekat dengan perayaan Idul Fitri, MUI pun menghimbau agar dalam pembagian zakat, infak, sedekah dilakukan dengan menyalurkannya melalui lembaga yang resmi seperti Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas dan lembaga amil zakat lainnya.
Hal ini untuk mencegah kerumunan dan meminimalisir kontak fisik yang dapat meningkatkan penularan.
Selanjutnya, pada pelaksanaan di hari H Sholat Idul Fitri, hal yang harus ditekankan yaitu pelaksanaan sholat Id berjamaah yang dihimbau dilakukan di ruangan terbuka hanya boleh dilakukan pada wilayah RT yang memiliki zona kuning atau hijau.
Tidak diikuti lansia, orang sakit atau baru sembuh atau dari perjalanan, memakai masker sepanjang rangkaian sholat, mempersiapkan khutbah maksimal 20 menit dengan menggunakan pembatas transparan yang menghalangi khotib dan jamaah, dan menghindari berjabat tangan dan bersentuhan fisik. Begitu pula hal-hal yang harus diperhatikan setelah sholat Id dilaksanakan, yaitu

Melalui ibadah semaksimal mungkin untuk menekan penularan. Insya Allah kesungguhan kita menjalankan ini semua dapat membuahkan hasil untuk kondisi COVID-19 yang semakin membaik di masa yang akan datang. Sebagai penutup, selama satu minggu ini, Satgas melihat pemberitaan yang menunjukkan lokasi di mana usaha kepolisian untuk menghentikan mudik mendapatkan perlawanan.
Dari masyarakat. Satgas meminta agar masyarakat paham bahwa dalam hal ini kepolisian harus menjalankan tugas sesuai dengan kebijakan yang telah diambil, maka kepolisian berhak memulangkan pelaku perjalanan yang memaksakan untuk mudik.
Satgas menyadari tugas yang dijalankan aparat di lapangan selama Lebaran dan Idul Fitri ini adalah tugas yang berat dan melelahkan karena pada prinsipnya saat menjalankan tugas, rekan-rekan pastilah harus jauh dari keluarga.
Maka dari itu, Satgas berharap aparat di lapangan dapat selalu sabar dalam menjalankan tugas yang sedang diemban.
Banyak dari kita, tidak terkecuali saya, yang sangat merindukan keluarga di kampung halaman dan melakukan silaturahmi fisik.
Terlebih lagi karena pandemi ini sudah memasuki tahun kedua.
Tentunya tahun ini sangat berharap untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga.

Kita bisa sama-sama bersabar.
Apabila kita memaksakan mudik, maka kita sangat berpotensi untuk merugikan diri sendiri.
Baik dari segi kehilangan waktu, materi, mengingat pada akhirnya akan dipaksa untuk berputar balik.
Selain itu, yang paling penting untuk kita catat, melalui silaturahmi fisik kita berpotensi menularkan dan tertular COVID-19.
Tentunya ini dapat berdampak.
Saya yakin kita tidak mau menyesal.
Apabila tidak ada lonjakan kasus setelah masa Lebaran, maka perang kita melawan COVID-19 akan semakin dekat dengan kemenangan.
Usaha-usaha yang kita lakukan hari-hari ini untuk menahan diri dan tidak mudik merupakan salah satu solusi penting.
Untuk semakin menekan laju penularan kasus COVID-19 dan kematian yang disebabkan oleh COVID-19.
Semoga di tahun depan melalui usaha dan ikhtiar, kita dapat merayakan Idul Fitri di kampung halaman.
Sampai hari tersebut tiba, saya harapkan kita dapat sama-sama berlaku bijaksana dan bersabar.
Demikian, terima kasih konferensi pers pada sore hari ini.
Selanjutnya kita lanjutkan dengan tanya jawab dengan media.
terima kasih prof
ada beberapa pertanyaan dari media
ada beberapa pertanyaan dari media
ada beberapa pertanyaan dari media
ada beberapa pertanyaan dari media
Beberapa pertanyaan dari media.

Yang pertama dari Desi Republika.
yang pertama dari desi republika
Izin bertanya terkait melonjaknya kasus COVID-19 di negara-negara Asia Tenggara.
Hal ini pun tentunya harus diwaspadai pemerintah dan juga masyarakat.
Sementara masyarakat Indonesia sudah diminta untuk mengurangi mobilitas dan ada pelarangan mudik.
Namun, dalam beberapa hari terakhir ini justru banyak WNA yang masuk ke tanah air.
mohon pendapatnya terima kasih
Pendapatnya. Terima kasih.

Terima kasih Republika.
Jadi pemerintah terus memantau perkembangan pandemi COVID-19 di negara-negara Asia Tenggara.
Dan kondisi pandemi di kawasan tersebut tentunya akan menjadi pertimbangan dalam menentukan kebijakan pengendalian mobilitas masyarakat di Indonesia.
Sebagai upaya pencegahan masuknya imported case, pemerintah juga mengetatkan pengawasan di pintu masuk wilayah Indonesia sesuai dengan Surat Edaran Kasatgas Penanganan COVID-19 nomor
Mematuhi protokol kesehatan secara ketat untuk mencegah.
Pemerintah meminta kepada masyarakat untuk mematuhi kebijakan peniadaan mudik. Saya juga meminta kepada petugas di
Mudik sehingga dapat berjalan dengan efektif.
Terima kasih, Prof.
Pemerintah memastikan pencegahan.
Dari lonjakan kasus di tanah air.
Apakah di Indonesia
Masih banyak kasus yang tidak terdeteksi.
Silent outbreak. Terima kasih.
Baik, pemerintah pusat.
Melalui pemerintah dan Satgas.
Di daerah terus.
Mengoptimalisasi peran posko.
Penanganan COVID-19 di tingkat desa.
Atau kelurahan. Ini untuk
Mencegah terjadinya lonjakan kasus.
Dengan melakukan sosialisasi.
Protokol kesehatan dan termasuk.
Pelarangan mudik sebagai upaya untuk
Mencegah terjadinya penularan.
Dan pemerintah juga terus melakukan.
Testing kepada masyarakat.
Selama masa pemberlakuan.
PPKM Mikro dan pelarangan.
Mudik untuk menyaring mereka yang
Karena itu masyarakat.
Harus memastikan dirinya sehat.
Sebelum melakukan aktivitas.
Dan selalu mematuhi protokol.
Kesehatan. Segera periksakan.
Diri ke fasilitas kesehatan.
Jika mengalami gejala.
COVID-19. Terima kasih.
Terima kasih, Prof. Selanjutnya.
Dari Atalia Media Indonesia.
Pengusaha otomotif asal
Cikarang diduga memfasilitasi.
Pegawainya untuk melakukan mudik.
Dengan menggunakan bus secara rombongan.
Ke Cilacap. Apakah perusahaan
Yang terbukti melanggar aturan mudik.
akan dikenakan sanksi? Terima kasih.
Terima kasih media Indonesia.
Bagi siapa pun yang
Melanggar kebijakan pemerintah selama
Masa peniadaan mudik.
Tentunya akan memperoleh sanksi.
Yaitu diminta untuk kembali ke tempat.
Asal perjalanan. Dan perlu
Diingat bahwa esensi pelarangan
Mudik adalah untuk mencegah.
Terjadinya penularan dan lonjakan.
Kasus. Oleh karena itu,
Saya meminta kepada seluruh pihak.
Untuk dapat mematuhi kebijakan.
Pemerintah ini. Terima kasih.
Terima kasih, Prof.
Selanjutnya dari Egi, Tempo.
Tanggapan Satgas terkait
Mulai bermunculnya klaster tarawih.
Dalam beberapa waktu belakangan ini.
Salah satunya terjadi di Pati.
Dan Banyumas. Bagaimana?
Tanggapan Satgas terkait hal ini?
Terima kasih Tempo.
Saya sangat menyayangkan munculnya.
Klaster kegiatan ibadah di daerah-daerah.
Tersebut. Oleh karena itu,
Saya meminta kepada masyarakat.
Yang ingin melakukan.
Ibadah untuk dapat memperhatikan.
Zonasi risiko di tingkat RT-nya.
Zonasi tempat tinggalnya merupakan
Zona merah dan oranye.
Maka kegiatan ibadah dapat dilakukan.
Di rumah saja. Namun,
Apabila berada di zona kuning.
Dan hijau, ibadah dapat dilakukan.
Di masjid, tetapi dengan tetap
Mematuhi protokol kesehatan secara ketat.
Pastikan juga sebelum
Dalam kondisi sehat dan.
Jangan berkunjung ke tempat ibadah apabila
Dalam kondisi sakit.
Saya juga meminta kepada Satgas di daerah.
Untuk dapat meningkatkan pengawasan.
Kepada masyarakat, khususnya.
Di tempat ibadah untuk
Mencegah munculnya klaster.
Terima kasih, Prof.
Selanjutnya dari Wisnu Kumparan.
Dan Diko Tempo.
Apakah ada tanggapan terkait
Pemudik yang menerobos penyekatan.
Terima kasih pada Kumparan dan Tempo.
Menerobos penyekatan yang dilakukan.
Oleh pihak kepolisian.
Masyarakat perlu memahami bahwa.
Penyekatan yang dilakukan kepolisian.
Merupakan bagian dari
Kebijakan pelarangan mudik.
Yang sepatutnya dipatuhi.
Oleh karena itu, saya meminta.
Agar masyarakat tidak melakukan kegiatan.
Yang melanggar kebijakan ini.
Dan berpotensi mendapatkan konsekuensi.
Hukum. Patuhi kebijakan.
Ini untuk kebaikan bersama.
Dalam mencegah terjadinya penularan COVID-19. Terima kasih, Prof. Selanjutnya dari Hendro, berita1.com, Priska Antara, Nafilah Detik.com, dan Fakhri Gatra. Meski pemerintah telah melarang warga untuk melakukan mudik Lebaran tahun ini, namun masih banyak warga yang nekat. Apakah kondisi ini akan menyebabkan terjadi lonjakan kasus COVID-19 pasca Lebaran?

Penularan dengan optimalisasi melalui posko di desa atau kelurahan. Terima kasih. Terima kasih, Prof. Selanjutnya dari Ataya Media Indonesia. Bagaimana update penemuan kasus
Apakah ada penambahan jumlah penemuan
Kasus baru pada varian-varian tersebut.
Terima kasih pada media Indonesia.
Untuk melihat adanya indikasi
Lebih lanjut melalui
Dan berdasarkan hasil
Dan satu kasus varian B1.
Terima kasih, Prof.
Selanjutnya dari Tio, suara.com.
Terkait kejadian pemuda
Tahun di Jakarta Barat.
Ia meninggal dunia diduga pasca.
Disuntik vaksin AstraZeneca.
Walaupun Komnas KIPI tegas.
Menyebut tidak ada keterkaitan antara.
AstraZeneca dan penyebab kematian tersebut.
Bagaimana tindak lanjut?
Dari Satgas atau pemerintah.
Terhadap kasus ini.
Apakah tetap lanjut memakai AstraZeneca?
Atau menghentikan sementara.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Terima kasih pada suara.com.
Masih menunggu hasil investigasi.
Yang dilakukan oleh Komnas KIPI.
Sejauh ini belum ada keputusan.
Untuk menunda penggunaan vaksin AstraZeneca.
Terima kasih, Prof.
Selanjutnya dari Christy dan Hendro.
Setelah ditetapkan harga vaksin gotong royong.
Sebesar 500.000 per suntik.
Bagaimana tahap selanjutnya?
Persiapan apa saja yang dilakukan?
Untuk meluncurkan vaksin gotong royong tersebut.
Terima kasih berita1.com.
Jadi kegiatan pelaksanaan program vaksinasi gotong royong.
Akan dilaksanakan pasca Hari Raya Idul Fitri.
Dan teknis pelaksanaannya sedang dipersiapkan.
Berapa perincian jumlah vaksin gotong royong?
Yang tersedia saat ini.
Dan dari produsen mana saja?
Serta berapa target dosis vaksinasi gotong royong.
Yang akan digunakan dalam program vaksinasi gotong royong.
Selanjutnya Prof, dari Indra Antara dan Fitri Liputan6.com.
Bagaimana tindak lanjut Satgas Penanganan COVID-19?
Karena larangan mudik ternyata tampaknya tidak efektif.
Dan bagaimana penanganan terhadap pemudik?
Yang dinyatakan positif COVID-19 tersebut.
Terima kasih pada Antara dan Liputan6.com.
Memang terdapat beberapa kejadian pemudik yang lolos.
Namun sebagian besar berhasil untuk dikontrol pergerakannya.
Sesuai dengan kebijakan yang berlaku.
Kebijakan peniadaan mudik akan tetap berjalan.
Dan peraturan akan ditegakkan oleh petugas di lapangan.
Koordinasi dan komunikasi terus dilaksanakan lintas sektor.
Dan penanganan pemudik yang terbukti positif COVID-19.
Harus putar balik arah dan tidak boleh melanjutkan perjalanan.
Dan sesampainya di tempat tujuan,
Maka pelaku perjalanan tersebut diwajibkan untuk melakukan.
Pemeriksaan kesehatan lebih lanjut di fasilitas kesehatan terdekat.
Untuk dapat mengetahui penanganan selanjutnya.
Terima kasih, Prof. Pertanyaan terakhir.
Apakah Satgas juga sudah menyiapkan kebijakan?
Untuk mencegah penularan COVID-19.

Saat arus balik nanti setelah Lebaran.
Jadi untuk mengendalikan mobilitas arus balik penduduk,
Kebijakan pengetatan mobilitas yaitu penetapan surat tanda negatif COVID-19.
Yang berlaku 1 kali 24 jam akan kembali diberlakukan.
Mulai dari tanggal 18 Mei sampai dengan 24 Mei.
2021. Baik, terima kasih atas pertanyaan dari media.
Dengan demikian konferensi pers pada sore hari ini berakhir.
Terima kasih atas perhatiannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.